Tangis bahagia Romi Talapessy, kuasa hukum Richard Eliezer, langsung pecah saat keluar.
Ruang sidang usai pembacaan vonis terhadap kliennya Rabu siang. Jatuhkan pidana terhadap
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Sebelumnya, air mata Richard Eliezer juga langsung tumpah mendengar putusan hakim yang jauh lebih
Ringan dari tuntutan jaksa 12 tahun penjara dalam kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua.
Hutabarat pada Juli tahun lalu. Pihak keluarga dan kuasa hukum menyebut Richard Eliezer tidak
Akan mengajukan banding. Pada prinsipnya adalah kami tim penasihat hukum menerima keputusan dari majelis hakim. Tentunya kan ini prosesnya kan kita lihat dari jaksa penuntut umum ya. Kan jaksa penuntut umum dalam hal ini kan punya kesempatan untuk mengajukan banding.
Sementara itu, pasca pembacaan vonis, Ibunda Richard Eliezer menyampaikan langsung keinginan.
Putranya untuk tetap menjadi anggota Korps Bhayangkara. Richard ini kan dia menjadi seorang anggota.
Itu bukan main luar biasa, dengan perjuangan yang sangat luar biasa sehingga dia menjadi seorang.
Terkait hal ini, Mabes Polri mempertimbangkan keinginan Bharada Richard Eliezer kembali.
Kesatuan Brimob. Rencananya Mabes Polri akan menggelar sidang Komisi Kode Etik.
Polri terhadap Eliezer terlebih dahulu setelah jadwal dikeluarkan oleh Propam.
Hakim Komisi Kode Etik mempertimbangkan berbagai saran masukan. Pertama,
Kita ketahui bahwa Bharada Eliezer sudah divonis dan hakim menyebutkan bahwa yang bersangkutan adalah.
Justice kolaborator. Vonis 1,5 tahun hakim bagi Eliezer juga disambut gembira pihak
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban. Pasalnya, sejak tingkat penyidikan, LPSK sudah merekomendasikan.
Baradae sebagai justice kolaborator atau saksi pelaku yang bekerja sama dengan
membongkar perkara lpsk menyebut kondisinya berikutnya karena berdasarkan pernyataan penyelidikan
pernyataan penyelidikan berikutnya karena berdasarkan pernyataan penyelidikan pernyataan penyelidikan
Vonis keringanan hukuman ini tidak hanya berarti untuk Bharada E, tapi secara
Umum untuk masa depan sistem peradilan hukum pidana Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.